Sampah itu Wali Sinar. Gue lihat dengan mata kepala gue sendiri.

Ada Fatin saksinya. Bang, aduh. Balik lagi, balik lagi. Lu sebenarnya mau minggat apa?
Mobil ah. Tahan, tahan, tahan. Biarin aja deh.
Bukan begitu, dia seenaknya aja bulak balik bulak balik.
Udah, sabar aja lu nya.
Dikira tempat pariwisata apa?
Udah kan, ntar tinggal diberesin.
Kalau udah wewenangnya Bang Faruk.
Kita udah gak perlu ngapa-ngapain lagi.
Iya dong, adem pasti.
Ada tuh sama Ustaz Zainal lagi mau rapat.
Gawat nih, Buk, gawat.
Si Pengki datang lagi, Buk.
Biar si Pengki urusan aneh, oke?
Biar ane urusin sampai tuntas.
Oke, ente tunggu di sini.
Janganlah Engkau timpakan kepada hamba.
Pada hari ini.
Sebelum hamba melihat anak hamba Apoy.
Menjadi anak yang soleh.
Bangun. Berantem.
Lu kerjaan lo nih, bikin malu emak nih. Mak.
Bulat-bulatan gitu doang.
Mak. Mak kalau nggak percaya tanya aja Mamot.
Udah ke sana mamot mak.
Hamba percaya pada sabda Rasulmu.
Bahwa salah satu dari tiga macam golongan.
Yang doanya mustajab.
Dan tidak diragukan lagi.
Adalah doa orang tua kepada anaknya.
Jika doa seorang ibu bisa menembus langit.
Kabulkanlah doa hamba untuk Apoy.
Agar senantiasa Apoy selalu berada di jalanmu.
Agar selamat dunia dan akhirat.
Alif domah U.
Jadi A I U. Alif patah A. Bukan.
Berarti fathah. Fathah.
Bareng rame-rame. Eh, Iya, gue tahu. Tapi kan
Teng. Lo berdua ya lagi.
Pernah akur lu. Lama-lama gue gulung lu. Lagi kayak begini sempet.
Assalamualaikum. Ang, Masya Allah, Ang. Aduh, lu sehat-sehat, Ang. Akhirnya lu datang juga. Walaupun lu
Tapi gue kangen sama.
Ente ngapain datang lagi kemari? Hah?
Nama ente itu udah dicoret dari daftar calon santri, tau gak?
Eh, aneh sebagai ketua piket.
Baru ketua piket aja sombong kamu.
Yang berhak nyoret nama saya mah Ustadz Sepuh.
Aduh, nunjuk-nunjuk lagi.
Asal tahu aja, ane sebagai santri kepercayaan Ustadz Zainal dan Ustadz Sepuh berhak mencoret nama ente.
eh saya tau
Tuh datang ke sini juga disuruh Patin, suruh nemuin Ovi.
Ang, mau ke mana? Ang?
Eh, ente mau ke mana?
Mau menghadap Ustadz Sepuh?
Kepo apaan?
Apaan lagi?
lo mau ke mana amp
Urusan gua sama lu di kandang ayam belum kelar. Bang Faruk.
Ente ganteng Bagus banget kacamatanya.
Mana? Udah baik deh.
Ganteng ente hari ini.
Apaan sih yang lu pakai tarik-tarik segala?
Kamu gak usah ikutan ya.
Ada apaan sih, Yang?
Tadi saya ke tempat pembuangan sampah, Vi.
Terus lu ketemu sama Wali Sinar?
Interogasi.
Terus, terus, terus.
Ternyata dia tuh Pak Jaja, petugas kebersihan.
Anak buahnya Pak Kades.
Yang bener loh.
Si Fatin kayaknya seneng banget saya balik lagi ke sini.
Ang, gue juga seneng lu balik lagi kemari.
Gue yakin bener orang yang bakar sampah itu wali sinar.
Gue lihat dengan mata kepala gue sendiri.
Kalau mau dibilangin itu tuh Pak Jaja, bukan Wali Sinar.
nggak iya lebih lebih saja kamu mau dibilangin itu
Lu tuh belum pernah ngeliat, Ang.
Yang namanya wali sinar tuh serem banget.
Saya memang tidak pernah lihat Ovi.
Tapi di situ kan ada Fatin saksinya.
Anak Ustadz Sepuh yang cantik dan soleha itu.
Masa ada orang cantik dan soleha kebo?
Bohong.
Yang bakar sampah itu Pak Jaja, bukan Wali Sinar.
Lu sama Fatin tuh gak pernah ngerasain sih gimana hari-hari gua menjelang ajal, Ang. Ngilu.
Jelasin sama saya, jelasin.
Kamu sekarang ikut saya ke tempat pembuangan sampah.
Biar kamu yakin bisa mastiin kalau itu bukan wali sinar.
Tapi Pak Jaja.
Nggak mau, gua takut.
Lihat mukanya aja gue gemeteran.
Kayak malaikat maut mau cabut nyawa gua.
Gue takut, Ang, gue mau.
Apa perlu si Apoy sama si Tommy jadi saksi, biarin yuk.
Ini pesan buat bos lo.

kita pindah ke tempat berbentuk
kamu mau ke tempat pembahasan